Itu mobil papa.
Belum datang ya?
Mas Al pasti akan datang.
Dia pasti datang.
Di mana dia selalu datang di saat aku butuh.
Dia pasti akan datang ke sini kok.
Besok saat persidangan.
Tuanya Rena kalau gini.
aku royalm toplones mereka semua
kalau ona katapa tau gak
sinap kamu pergi kemana saja
Astagfirullah.
Rina, kok dijatuhin tekonya? Lihat tuh.

Pastikan ya Bu, 15 menit lagi kegiatan segera kita mulai.
Apa aku minta tolong sama Nino aja ya?
Ya, nggak ada pilihan lain daripada Rena makin sedih.
Siapa tahu Nino mau bantuin Rena gardening.
Oma telepon ya, Oma telepon Om Baik ya.
Ya Allah, kasihan banget Rena.
Kenapa ada aja ya masalahnya?